Hari ini 3 dari 6 terdakwa obstruction of justice atau perintangan penyidikan terhadap kasus pembunuhan Brigadir Yosua akan menanti vonis.
Tiga orang tersebut antara lain adalah Hendra Kurniawan, Arif Rahman, dan Agus Nurpatria.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, saat ini kita sudah terhubung dengan ahli hukum pidana dari Universitas Gadjah Mada, Fatahillah Akbar.
Selamat pagi, Pak Akbar.
Selamat pagi, Mbak.
Ya Pak Akbar, kita lihat satu persatu dulu ya Pak.
Untuk terdakwa Hendra Kurniawan yang dituntut 3 tahun penjara, yang dalam persidangan ini terungkap dia menghapus rekaman CCTV di sekitar TKP.
Hendra juga berperan membuat BPA fiktif pelecehan seksual terhadap Putri Candrawati.
Melihat fakta persidangan dan tuntutan JPU, kira-kira akan seperti apa vonisnya ini?
Baik, sebenarnya sejak dakwaan ya, sebenarnya sejak dakwaan kita bisa melihat.
Ada beberapa keunikan dalam kasus ini.
Tetapi sejak dakwaan akhirnya pasal 221 KUHP yang berkaitan dengan obstruction of justice.
Menghalang-halangi penyidikan itu nggak dipakai sebagai dakwaan utamanya.
Yang dipakai dalam dakwaan utamanya itu adalah merusak sistem elektronik.
Ya, pasal 33 Undang-Undang ITE itu yang dipakai menjadi pasal kunci.
Sehingga menurut saya dalam konteks ini.
Alasan-alasan berkaitan dengan kekerasan seksual atau berita dan lain sebagainya itu tidak menjadi kunci.
Karena dalam konteks ini mereka bisa berargumentasi sebagai korban.
Dalam konteks ini mereka tidak mengetahui dan lain sebagainya dan menjadi terbawa.
Jadi yang poin yang bisa kita lihat adalah CCTV-nya. Nah, peran menghapus CCTV-nya.
Yang menjadi memberatkan dalam surat tuntutan, kan ancaman pidananya maksimal 10 tahun kalau pasal 33 ya.
Berbeda kalau pakai pasal 221 itu memang kelemahannya dia hanya 4 tahun.
Nah, dalam konteks ini yang dijerat di dalam konteks ini adalah yang menjadi memberatkan oleh Hendra adalah di sini.
Karena dia perannya adalah sudah jenderal bintang 1 dan dia sebagai kepala Biro Paminal di divisi Propam.
Bawahannya Ferdy Sambo.
Seharusnya dia sebagai Karopaminal, dia harusnya bisa melihat apakah ini betul-betul kejahatan atau tidak.
Harusnya dia bisa menilai terlebih dahulu sebelum melakukan proses pengambilan CCTV dan lain sebagainya.
Itu yang kemudian.
Menjadi alasan yang memberatkan.
Cuma memang sejak awal kalau dakwaannya itu sudah pasal 33 itu mbak.
Jadi itu tidak sekuat kalau kita mau kaitkan dengan tindakan-tindakan lain.
Termasuk kayak tadi adanya kekerasan seksual, adanya perintah kepada penyidik Jakarta Selatan.
Dan lain sebagainya itu tidak muncul secara kuat.
Karena yang penting adalah di sini dia menghapus, memerintahkan bawahan-bawahannya untuk mengambil CCTV dan kemudian CCTV tersebut.
Diambil dan kemudian di ujungnya dihapus rekamannya.
Baik, Pak Akbar.
Itu sah-sah saja.
Ya, sebelumnya jaksa penuntut umum menuntut Hendra Kurniawan pidana 3 tahun penjara dan juga denda 20 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan kurungan.
Bagaimana Anda melihat tuntutan ini?
Apakah nantinya vonis hari ini akan lebih ringan atau lebih berat, Pak Akbar?
Ya, sebenarnya ini yang jadi tricky.
Karena ancaman pidana maksimalnya itu kan 10 tahun penjara ya.
Ancaman pidana maksimalnya itu 10 tahun penjara.
Dan perannya sebenarnya kalau di sini Karopaminal ini dia tidak menghapus.
Karena yang menghapus nanti mungkin yang di sidang keduanya.
Dalam konteks ini dia hanya memerintahkan untuk mengamankan CCTV.
Perintah tersebut pun disampaikan kepada Pak Agus Nurpatria.
Pak Agus Nurpatria pun menyampaikan kepada bawahannya lagi.
Jadi jaringan panjang ini cukup.
Dalam konteks ini pun perintahnya adalah mengamankan.
Jadi mungkin di sini sebabnya dia tidak dijerat dengan pidana yang lebih tinggi.
Tetapi ya ini untuk pelajaran juga.
Tetapi dalam konteks ini ketika seorang jenderal ya melakukan perintah untuk mengamankan CCTV.
Menjalankan disiplin bangkai, istilahnya menjalankan perintah saja dari Ferdy Sambo tanpa melakukan evaluasi terhadap perintah tersebut.
Menurut saya ini sesuatu hal yang harusnya mendapatkan sanksi yang lebih tinggi dan menjadikan pelajaran untuk seluruh istilahnya pejabat Polri.
Untuk tidak sekedar melakukan perintah jabatan tanpa evaluasi.
Apakah ini perintah melawan hukum atau tidak, apakah ini kira-kira berdampak atau tidak.
Nah, ini yang kemudian harusnya perlu di cross check dan menjadi pembelajaran.
Jadi kalau menurut saya mungkin walaupun itu diskursus ya bisa lebih tinggi sebenarnya.
Ada kemungkinan lebih tinggi dengan seperti kita melihat putusan-putusan dalam kasus pembunuhannya.
Baik, ini memang berpotensi ancaman pidana maksimalnya 10 tahun.

Dan selanjutnya kita akan membahas.

Sama, 3 tahun penjara dengan perbuatan yang juga kurang lebih sama.
Menyuruh anak buahnya mengamankan CCTV.
Namun ada hal yang meringankan untuk Agus, yakni pengabdiannya di Polri selama 20 tahun.
Apa memang layak, Pak, hal ini menjadi keringanan untuk vonis nantinya untuk Agus Nurpatria?
Baik, pada dasarnya alasan yang meringankan dan alasan yang memberatkan di dalam KUHP maupun hukum acara pidana.
Kita belum ada batasannya gitu ya.
Jadi apakah pengabdian itu bisa menjadi alasan meringankan?
Itu dimungkinkan saja.
Bahkan dalam perkara korupsi yang terjadi di Mahkamah Agung, walaupun ini kita bisa jadi perdebatan ya.
Yang pernah dilakukan oleh Sekretaris Mahkamah Agung itu pun.
Alasan pengabdiannya di dalam Mahkamah Agung itu diperhitungkan sebagai alasan yang meringankan.
Jadi itu dimungkinkan saja.
Tetapi apakah hal itu menjadi baik di dalam proses penegakan hukum itu yang menjadi menarik.
Karena pada dasarnya perbuatan ini dilakukan dengan
Jabatannya sebagai anggota Polri.
Apakah kemudian noda yang diciptakan ini bisa menjadi alasan meringankan?
Dia sudah mengabdi sekian lama.
Itu yang kemudian harus dipertimbangkan saja oleh hakim.
Kalau menurut saya di satu sisi dimungkinkan.
Tetapi tetap alasan yang memberatkannya adalah posisinya itu malah dimanfaatkan untuk melakukan penghilangan barang bukti berupa CCTV.
Sekalipun dalam konteks ini.
Dalam konteks ini bisa digunakan untuk semua anggota Polri.
Bahkan yang terlibat di dalam kekerasan obstruction of justice ini.
Tetapi dalam konteks ini Pak Agus Nurpatria sebenarnya perannya mirip dengan Pak Brigjen Hendra.
Dalam konteks ini adalah untuk memerintahkan lagi.
Jadi dalam konteks ini saya rasa Pak
Belum.

Akan memiliki pidana yang sama kalau misalkan dilihat.
Karena memiliki peran yang sama untuk sama-sama melaksanakan perintah.
Ferdy Sambo untuk mengamankan CCTV.
Di mana mereka berdua pun tidak melaksanakan secara langsung.
Karena mereka memerintahkan lagi kepada anak buah.
Anak buahnya lagi yang pangkatnya lebih rendah di bawahnya. Begitu mungkin kurang lebih.
begitu mungkin berapa sih
Meskipun tidak melakukannya secara langsung.
Tetapi ini sebagai atasan juga sudah memerintahkan bawahannya untuk mengamankan CCTV ini menjadi poin penting untuk vonis nanti.
Lalu kami juga melihat ada terdakwa.

Ringan ya Pak, 1 tahun penjara.
Ada sejumlah hal yang meringankan antara lain.
Mengakui perbuatan, menyesal, dan juga usia yang masih muda.
Sudah tepatkah tuntutan ini?
Dan kira-kira bagaimana dengan vonisnya nanti, Pak?
Karena di dalam surat dakwaan sendiri sebenarnya ya.
Kalau kita melihat ceritanya itu.
Arif Rahman itu sempat melihat video kan.
Beberapa aktor yang jadi terdakwa ini melihat video bahwa ternyata Brigadir Yosua masih hidup.
Ketika Pak Ferdy Sambo berada di lokasi.

Poin kunci pembuktian dalam obstruction of justice ini.
Dan dia sempat ingin mengungkap hal ini sebenarnya.
Dan akhirnya dia mengungkapnya tapi sudah menjadi terdakwa ya.
Bukan dalam kaitan, bukan sebelum proses ini berlangsung.
Bukan di awal.
Ya itu yang akhirnya kemudian bisa menjadi alasan yang meringankan.
Dan juga mempertimbangkan tentang perannya dan lain sebagainya.
Dan saya rasa di sini harus dipertimbangkan juga banyak.

Orang-orang yang menjadi melihat video tersebut.
Tapi tidak menjadi tersangka maupun terdakwa itu juga ada gitu.
Nah, itu yang mungkin harus diperlihatkan.
Karena ini rusaknya sistem ya.
Bukan per person gitu.
Jadi apakah sistem ini nanti kemudian harus diperbaiki?
Sehingga tidak bisa ditanggung oleh satu person aja seperti Aris Rahman ini.
Putusan dari Baradae kemarin sebenarnya.
Harusnya bisa diambil menjadi contoh di sini.
Bahwa bawahan-bawahan di sini juga tidak memiliki pilihan yang banyak.
Dalam pembunuhan saja.
Dia tidak memiliki pilihan.
Apalagi di sini administratif ya.
Mengambil barang bukti dan menghancurkannya gitu.
Pembunuhan itu kan degree-nya jauh lebih tinggi daripada menghancurkan CCTV.
Kalau kita bisa lihat secara konteks.
Tetapi karena ini dilakukan oleh kepolisian.
Dan dia juga pangkatnya juga cukup tinggi di Reskrim ya.
Beberapa juga ada yang juga cukup tinggi di dalam Propam.
Mereka harusnya memiliki daya untuk mempertimbangkan.
Melakukan ini atau tidak dan lain sebagainya.
Itu yang kemudian bisa dipertimbangkan juga oleh hakim.
Dan apakah mereka membantu proses pemeriksaan ini atau tidak.
Selama proses persidangan juga.
Itu juga bisa menjadi alasan yang meringankan bagi para pelaku.
Baik, kita lihat tuntutan para terdakwa ini terbilang rendah.
Hendra Kurniawan dituntut 3 tahun.
Dan Agus Nurpatria juga 3 tahun.
Dan tadi terakhir Arif Rahman Arifin.
Pidana 1 tahun.
Dan apakah memang untuk kasus perintangan penyidikan ini
Tidak bisa dituntut berat.
Atau memang sudah sesuai dengan perbuatan para terdakwanya, Pak?
Iya, ini pertanyaan yang sangat baik.
Jadi dalam konteks ini sebenarnya.
Ancaman pidananya kan maksimal 10 tahun ya.
Ancaman pidananya 10 tahun.
Kenapa dipilih pasal 3?
Ataupun perusakan alat bukti sebagai alternatif terakhir pasal.
Karena ancaman.
Pidananya di bawah 5 tahun.
Mereka bahkan nggak perlu ditahan.
Nah, dalam konteks ini.
Dalam konteks ini,
Mereka itu bisa.
Bisa diancam lebih daripada 3 tahun sebenarnya.
Tinggal nanti hakim menilai.
Dalam perbuatan ini apakah
Hal ini wajar untuk mengamankan CCTV.
Dan bahkan merusaknya.
Untuk sehingga tidak bisa menjadi alat bukti dalam persidangan gitu.
Dan ini menjadi krusial karena.
Proses pembunuhan juga tidak terpenuhi.
Kalau dari segi perbuatannya kita lihat ya.
Ini kan kita melihat dari sisi perbuatannya dulu.
Sebenarnya dia bisa sampai maksimal 10 tahun penjara.
Tetapi setelah kita melihat perbuatan.
Kita harus melihat faktor personalnya juga.
Kita melihat apakah dalam faktor personalnya.
Pertimbangan apa yang dia pakai.
Seharusnya dia mempertimbangkan apa dan lain sebagainya. Itu.
Nah, dalam penuntut umum.
Saya rasa dia banyak mempertimbangkan lebih ke faktor.
Atau pejabat Polri itu tidak mudah untuk menolak dan lain sebagainya. Nah,
Dan kemudian ada kultur yang terbangun di sana.
Bahkan dia lihat pertimbangan meringankannya adalah.
Dia sudah mengabdi cukup lama.
Cuma hanya karena satu perintah.
Dalam konteks ini.
Itu yang mungkin harus dipertimbangkan oleh hakim.
Kalau menurut saya sih dalam konteks ini.
Yang pejabat-pejabat tingginya seharusnya dia lebih tinggi.
Sehingga menjadi pelajaran ke depan.
Sekalipun itu diperintah oleh jenderal.
Bintang berapapun.
Mau 1, 2, 3, dan lain.
Sebagainya, ketika dia bertentangan dengan hukum.
Harus ditolak gitu.
Sesuai dengan yang ada di aturan dari
Kode etik kepolisian sendiri.
Dan dalam konteks ini ya.
Itu yang menjadi alasan memberatkannya.
Dan ini sebenarnya dimungkinkan lebih tinggi dari.
Tetapi itu nanti diserahkan kepada pertimbangan hakim.
Secara personal kira-kira.
Setiap person ini memiliki peran yang
Perlu dijatuhkan lebih tinggi atau tidak.
Nah, tambahan terakhir adalah.
Jika dia dijatuhi pidana di bawah 2 tahun.
Contoh seperti kasusnya Baradae.
Dan sudah di sidang etik.
Ketika dia dijatuhi di bawah 2 tahun.
Memang kemungkinan dia dapat bergabung kembali ke dalam.
Sebagaimana diputuskan tadi malam.
Nah, ini juga menarik.
Kalau putusan-putusan hari ini juga di bawah.
Nah, itu bisa digunakan.
Bagi yang sudah dipecat misalkan.
Atau sudah diproses misalkan seperti Pak Hendra gitu.
Itu bisa, apakah bisa kemudian kembali lagi?
Karena dia diputus di bawah.
Tahun gitu dan lain sebagainya.
Makanya mungkin penuntut umum mengambilnya dia.
Atas 2 tahun agar.
Tidak bisa lagi kembali ke dalam tubuh Polri.
Karena harus dipertimbangkan apakah kira-kira.
Baik atau tidak masuk kembali ke dalam tubuh Polri.
Baik, Pak Akbar, tadi Anda menyebut
Hierarkinya Polri dan apakah memang
Masa depan para terdakwa di kepolisian.
Bisa jadi pertimbangan hakim.
Saya rasa itu juga mungkin.
Akan menjadi pertimbangan karena di alasan yang
Meringankan penuntutan aja.
Dia mengatakan bahwa.
Sudah mengabdi di dalam tubuh Polri.
Sekian tahun gitu. Nah,
Dalam konteks ini saya rasa.
Untuk menjadi alasan yang.
Apalagi secara aturan memang, secara aturan.
Kalau dia di bawah 2 tahun,
Bisa tidak diberhentikan. Gitu.
Walaupun tetap ada kemungkinan diberhentikan.
Berdasarkan pertimbangan dari
Ketika dia dijatuhi di bawah 2 tahun.
Itu juga mempertimbangkan tentang keberlangsungannya.
Di tubuh Polri ketika dia dijatuhi.
Di bawah 2 tahun.
Dan akhirnya terbukti di dalam majelis kehormatan.
Dia dapat tetap menjadi.
Anggota Polri setelah menjalani.
Gitu. Ini cukup unik juga gitu kan.
Itu kan pembunuhan.
Dalam konteks ini dia melakukan pengambilan barang bukti.
Ada perintah untuk menghancurkan.
Kemudian dilakukan juga.
Nah, itu bisa berdampak terhadap.
Terhadap putusan yang bisa jadi lebih tinggi.
Baik, jaksa sebelumnya menuntut
Agar Hendra Kurniawan dan juga
Terdakwa lainnya dihukum pidana 3 tahun penjara.
Dan denda 20 juta.
Rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Hendra Kurniawan lolos.
Dari dakwaan ini?
Kalau untuk lolos.
Saya rasa kemungkinan besar.
Dengan secara pemenuhan alat buktinya juga.
Dia sudah ada perbuatan.
Dengan sengaja merusak sistem elektroniknya.
Yang dia perintahkan.
Kepada orang untuk mengambil alat bukti.
CCTV-nya dihancurkan.
Saya rasa untuk lolos tidak.
Tetapi apakah nanti terhadap ancaman pidananya?
Ini yang sebenarnya berbeda-beda.
Bisa jadi dijatuhi lebih tinggi.
Seperti kita lihat di kasus pembunuhan kemarin.
Bisa juga dijatuhi lebih rendah.
Kemungkinan di bawah lebih rendah.
Sangat sangat.
Kemungkinan lemah.
Dan terdakwa pun juga telah menyampaikan.
Sebenarnya pada pokoknya ya.
Hanya melaksanakan perintah dari atasan.
Dalam keadaan yang tidak mengetahui.
Adanya skenario yang dibuat.
Oleh Ferdy Sambo.
Bagaimana Anda melihat dalil ini?
Untuk keringanan hukuman nanti?
Iya, menarik ini sebenarnya.
Ini menarik karena kalau misalkan kita melihat.
Kesengajaan itu harus adalah gabungan.
Antara pengetahuan dan kehendak. Di dalam
Dalam pengetahuan ini.
Berarti dia mengetahui nggak bahwa perbuatan ini.
Apakah perbuatan ini melanggar atau tidak.
Nah, ketika dia menaruh di situ.
Kita tidak tahu bahwa ini tuh ternyata.
Mereka dibohongi mengenai ilustrasi.
Ferdy Sambo. Berarti terdapat kesesatan fakta.
Dalam level tertentu.
Ini dimungkinkan sebagai korban.
Pertimbangan dari penuntutan dan saya lihat dari proses pemeriksaan sidang.
Karena mereka adalah kepolisian.
Bahkan ada yang di Propam.
Ada yang di reserse kriminal.
Mereka memiliki kemampuan analisis.
Yang lebih dalam.
Mereka seharusnya menilai.
Apakah ini fakta atau tidak.
Berdasarkan logika yang diberikan.
Masyarakat saja mendengar logika yang diberikan.
Apalagi seharusnya reserse kriminal.
Dan tim dari Propam memiliki pengetahuan lebih.
Nah, makanya mereka saya rasa tidak bisa menggunakan argumen.
Argumentasi kesesatan fakta ini.
Seharusnya mereka mengevaluasi.
Dan terbukti ketika mereka menonton videonya,
Mereka memiliki pengetahuan tersebut.
Dengan mereka menonton.
Dan mereka memiliki pengetahuan tersebut.
Sebelum mereka ditetapkan sebagai tersangka.
Saya rasa itu sudah cukup gitu.
Sebelum mereka menghasilkan resesi tinggi.
Itu sudah cukup untuk.
Derogasi argumen.
Pembelaan tersebut gitu dari para terdakwa.
Baik, dan kami juga mendapatkan data.
Bahwa mantan Wakapolri Komjen
Atau perintangan penyidikan dalam perkara.
Pembunuhan Brigadir Yosua ini.
Tidak perlu masuk pidana.
Sehingga cukup dengan sidang kode etik saja.
Bagaimana Anda melihat opini ini?
Hanya menjadi sidang kode etik.
Dan hanya dilakukan pemecatan.
Tidak akan memberikan efek jera.
Yang cukup terhadap penegak hukum.
Ketika dia masuk
Menjadi perbuatan pidana dan bahkan memenuhi ada pasalnya.
Ada pasalnya merusak barang bukti.
Dan ini bahkan diperluas dengan undang-undang ITE.
Ada pasalnya merusak sistem elektronik.
Sebagai alat bukti.
Itu saya rasa cukup kuat untuk memberikan efek jera.
Kepada para penegak hukum.
Agar dalam melakukan proses penegakan itu.
Dan juga tidak menghambat hak hak korban.
Pelakunya gitu dalam konteks ini.
Sehingga saya rasa kalau dia hanya pelanggaran pidana.
Itu pasti pelanggaran etik.
Tapi pelanggaran etik belum tentu memenuhi unsur pidana.
Sehingga kalau dia sudah memenuhi unsur pidana.
Sudah sebaiknya diproses.
Sehingga akan menjadi pelajaran secara nasional.
Terhadap penegak hukum.
Untuk lebih berhati-hati dalam proses hukum.
Baik, pelanggaran etis.
Belum tentu ada hukuman pidana.
Tetapi apakah Anda juga melihat
Untuk kasus Hendra Kurniawan.
Dan terdakwa lainnya sudah lengkap.
Yakni tindakan yang mengakibatkan.
Proses hukum dan pelaku mengetahui.
Dan juga menyadari tindakan.
Dan mengintervensi begitu ya.
Proses ataupun administrasi hukum.
Baik, ini yang harus dipertegas.
Bahwa di sini kan ada unsur kesengajaannya.
Dengan sengajanya itu.
Apakah sudah ada pengetahuan dan yang cukup?
Kalau kita melihat dari pembuktian.
Kita melihat dari surat dakwaan.
Itu dilihat bahwa beberapa anggota Polri.
Contoh seperti Pak Arief Rahman itu bertanya ke.
Beberapa kali ke Pak Agus.
Maupun ke Pak Hendra.
Apakah ini aman gitu ya?
Itu kan berarti pertanyaan bahwa mereka sebenarnya sudah memiliki sistem evaluasi.
Bahwa ini ada sesuatu pelanggaran hukum.
Tapi mereka tetap melakukan. Nah itu.
Itu sudah ada unsur kesengajaannya.
Kemudian mereka juga.
Kesepakatan untuk mengamankan alat bukti.
Yang kemudian ketika dilihat.
Dan ditonton juga.
Sudah berada isi video.
Bahwa Ferdy Sambo masih, Brigadir Yosua masih hidup ketika Ferdy Sambo masuk.
Nah ini yang kemudian.
Ada perintah dari Pak FS untuk menghancurkan.
Dan tidak ada penolakan.
Dari bawahan mana pun yang kemudian mempertahankan.
Dalam beberapa kasusnya.
CCTV ini sempat terkirim.
Ke penyidik resmi.
Dari Jakarta Selatan.
Penyidik Reskrim Jakarta Selatan.
Walaupun akhirnya diambil kembali untuk dihancurkan.
Dilihat dan dihancurkan.
Tetapi walaupun dalam proses ini pun.
Sebenarnya itu sudah kesalahan.
Untuk mereka mengamankan untuk dirusak.
Kalau kemarin diamankan.
Tetapi tidak dirusak.
Menurut saya malah pasal 33 ini.
Sulit karena dia tidak merusak sistem elektroniknya.
Dan ini sistem elektroniknya.
Pun diperdebatkan oleh beberapa ahli IT.
Bahwa itu bukan merupakan sistem.
Tetapi karena CCTV tidak bisa dilihat lagi.
Ya itu sebenarnya memenuhi.
Begitu mungkin, Mbak.
Baik, kami akan terus menanti.
Vonis para terdakwa.
Apakah nantinya akan lebih berat?
Sesuai dengan prediksinya Pak Akbar.
Kami akan terus menunggu dan juga memantau.
Pada sidang hari ini.
Terima kasih Pak Akbar sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Today.